Dengan menyisir jalur bus Transjakarta di Jalan MT Haryono, Jatinegara, Jakarta Timur, Selasa siang.
Polisi kembali melakukan olah TKP kecelakaan dua bus Transjakarta.
Olah TKP dimulai dari titik bus melaju, mendekati halte hingga titik bus terhenti.
Pada olah TKP kedua ini, polisi dilengkapi dengan alat 3D laser scanner.
Yang diletakkan di tengah jalur bus Transjakarta.
3D laser scanner dapat merekonstruksi saat terjadinya kecelakaan.
Alat 3D laser scanner ini digunakan sebagai salah satu bagian penyelidikan.
Untuk mengungkap penyebab kecelakaan.
Sementara itu, tim medis Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Masih merawat 5 orang korban kecelakaan bus Transjakarta.
Kelimanya mengalami luka pada bagian tangan, kepala, dan ada yang menderita patah tulang.
Sementara itu dari 15 korban luka yang dibawa ke RS Polri,
Di antaranya telah dipulangkan untuk rawat jalan.
Yang dirawat 5 orang, ada luka di tangan.
Kemudian ada patah tulang ya, ada patah tulang di lengan.
Kemudian ada di tulang dada.
Kemudian ada di rahang.
Saat ini direncanakan untuk operasi, relatif stabil saat ini.
Selain di RS Polri, korban tabrakan bus Transjakarta juga ada yang dirawat di RS Budi Asih.
Salah satunya adalah Dadang.
Dadang menderita luka di dada sebelah kanan yang membuatnya sulit bernafas.
Di bangku bagian belakang.
Di bangku bagian belakang.
Pojok kiri saya.
Saya 300 mau ke halte itu.
Si mobil terus aja standar gitu.
Jadi nggak ada penurunan kecepatan.
Sementara itu, suasana duka menyelimuti rumah kediaman Dadan Suhendra,
Warga Bekasi, Jawa Barat.
Yang menjadi korban tewas kecelakaan bus Transjakarta di Jakarta Timur pada Senin lalu.
Korban tewas Dadan diketahui duduk di bagian belakang bus Transjakarta.
Dadan merupakan anak kedua dari dua bersaudara.
Diketahui berangkat dari rumahnya pada Senin pagi lalu.
Menuju wilayah Pasar Minggu, Jakarta Selatan untuk memenuhi panggilan kerja.
Sebelumnya Senin 25 Oktober lalu,
Dua unit bus Transjakarta terlibat kecelakaan di Jalan MT Haryono.
Hingga menyebabkan seorang supir dan satu orang penumpang tewas.
Serta 37 penumpang luka-luka.
Tim Liputan CNN Indonesia.